Keahlian memasak saat ini tak hanya dimiliki orang dewasa.
Anak-anak zaman sekarang banyak yang sudah menunjukkan bakatnya di bidang tata boga.

Salah satunya adalah Celin Ashley yang memiliki bakat memasak luar biasa.
Menurut sang ibunda, Shelin sudah menunjukkan minat memasak sejak usia 2 tahun.
Karena kerap diajak bermain ke dapur oleh sang ibu.
Memasuki usia 3 tahun, Shelin mulai meracik dan mengolah masakan.
Olahan perdana yang dibuat oleh tangan mungilnya adalah cookies atau kue kering.
Tidak hanya membuat cookies, kini Shelin jago memasak berbagai makanan dan telah menuai prestasi.
Salah satunya menjadi pemenang di ajang kompetisi koki cilik di salah satu stasiun TV.
Sapi.
Nama Shelin pun kian viral hingga kerap mengisi berbagai acara off air dan on air.
Dengan olahan yang kian beragam seperti nasi goreng, spaghetti, bento, kue, dan es krim.
Apa? Rice. Rice. Rice apa sayang? Burger. Rice burger. Oh iya, ini udah ada yang dibentuk-bentuk seperti ini ya. Rice burger, oke.
Ini mau langsung masak sekarang nih. Kita mulai nih persiapannya apa aja.
Kasih tahu apa aja nih.
Di sini ada bola mata gitu.
Di sini ada stick.
Di sini ada nori.
Oh, ada cetakannya. Sama cetakan ini untuk cetakan apa nih?
Untuk cetakan kejunya.
Ini yang nyiapin semua.
Kalau mau bikin masak-masak itu Mbak Ratna ya?
Atau Shelin sendiri yang punya ide? Kita kerjasama sih.
Mami mau bikin ini gitu biasanya.
Kalau nyiapin sih kita kerjasama.
Tapi kalau ide biasanya.
Kadang muncul dari dia.
Misalnya dia lihat apa.
Mami, aku pengen bikin ini dong.
Apa yang pertama kali Mbak Ratna
Apa ya, lihat dari Shelin.
Oh, ini anak suka masak nih gitu.
itu waktu itu apa tuh pengalaman
Memang dia dari kecil itu memang.
Nggak kayak anak umumnya yang senang boneka.
Atau apa dia enggak.
Jadi memang dari awal tuh dia senangnya.
Agak hobi main di dapur ya.
Jadi dia udah main-main di dapur.
Ya, mainan baskom dan lain-lain, mangkok.
Mungkin lebih ke konsepnya kayak masak-masakan. Jadi dari peralatannya
Kayak zaman kecil aku main masak-masakan.
Cuman ini beneran gitu. Iya.
Yaudah kalau gitu coba langsung dimasak aja. Oke, akhirnya difasilitasi gitu ya.
Gimana coba? Dimulai dari mana?

Telurnya dulu. Oke, sini. Buka baju.
Jas. Kakak bantuin. Kok buka baju sih?
Apa nih Shelin yang bisa dibantuin nih?
Atau udah bisa sendiri?
Udah bisa sendiri.
Lagi itu ya.
Oke, nah ini Shelin udah mulai masak nih dari umur berapa, Mbak? Hebat, hebat.
Masak sih sebetulnya dari kecil banget.
Dari 3 tahun.
Udah mulai masak.
Tapi kalau beneran masak agak dilepas itu 3 tahun setengah dia udah bisa sendiri.
Tapi balik lagi semuanya juga harus kita dampingin ya.
Kan ada penggunaan kompor itu. Karena ada kompor gitu ya,
Jadi kita memang ini jadi dari situ.
Lalu kita masukkan ayamnya. Oh, udah.

Jangan ngobrol dulu kata Shelin.
Ayamnya dimasukin ke dalam telur.
Ke dalam admin.
Oatmeal. Dalam oatmeal.
Jadi Seperti katsu sih sebenarnya. Oatmeal.
Cuman kita ganti oatmeal.
Jadi buat anak-anak yang lagi diet gluten juga ini bisa buat.
Bisa untuk salah satu menu.
Waduh, ini udah panas belum nih? Sudah.
Katanya Shelin tadi mau goreng ya.
Ini garam dan peppernya tadi sudah disiapkan.
Sudah dimasukin telur. Ya, Sini. Oke. Oke, terus.
Lupa dicatat nih di rumah nih kalau udah punya. Dimasukkan ke dalam minyak goreng.
Udah panas belum?
Kalau sudah ada niat untuk mengajari anak-anak untuk memasak gitu ya. Sudah lumayan panas nih.
Apa nih Mbak yang harus diperhatikan kalau misalnya anak dari usia dini sudah
Oke, mau masak nih, Mami, gitu.
Sebenarnya sih kalau masak sendiri kan memang ada ikatan ibu dan anak juga. Udah?
Ini mau kita goreng aja.
Jadi kita cuman paling kita harus kerjasama, support anaknya.
Jadi jangan sampai kita lepas karena bahaya juga.
Terus siapin apa lagi nih, Cherry nih?
Itu yang kejunya belum.
Aja.
Ayamnya dua aja cukup, nggak apa-apa. Ayamnya dua cukup.
ayamnya dua cukup
Yang lain tuh itu siapin norinya.
Dilap dulu tangannya.
Itu buat bikin apa itu?
Kejunya boleh dicetak.
Ini katanya tadi kejunya pakai cetakan ya.
Oh gini.
Itu bekas kejunya kepake nggak?
Nggak kepake. Ya udah buat aku aja, aku mau makan.
Ya itu bagian bagian ininya. Lumayan ya. Bapak lapar, Pak.
Terus diapain tuh kejunya udah gitu?
Ini nanti akan ditumpuk di sini ya bersama nasinya.
Berarti terus tadi selain melihat bakat anak, terus apalagi nih Mbak yang harus Kita
Support aja sih, karena kan kebetulan memang.
Banyak manfaatnya banget buat anak-anak.
Jadi saya juga belajar banyak lagi sih sebetulnya.
Jadi cooking itu bisa buat melatih motorik.
Bisa buat melatih konsentrasi.
Bahkan cooking itu adalah terapi buat anak-anak berkebutuhan khusus ya.
Iya benar-benar. Karena kan dia diajarin buat fokus ya.
Kebetulan memang anak aku juga jadinya sekarang.
Cukup aktif untuk pengajar di salah satu yayasan anak-anak berkebutuhan khusus.
Kita tunggu sampai masaknya selesai.
Kita break dulu ya.
Kalian jangan ke mana-mana.
Kita lihat kayak gimana nih hasilnya masakan dari Celine.
Saya bantuin Celine menyelesaikan masakannya.
Aku balik aja.
Ya, pemirsa masih bersama kami di Good Morning.
ini udah selesai kayaknya ya
Ini tinggal dibuka aja.
Ini mau dibantuin buka?
Oke, ini dikeluarin dulu nih nasinya.
Kata Shelin ini nasinya udah padat katanya tadi.
Bagus berarti ya.
Ya, berarti ini sudah bisa terbentuk.
Oh, itu ayamnya.
Cheese-nya udah belum tadi?
Cheese-nya udah belum? Oh iya.
Lupa. Cheese-nya dulu ya.
Shelin waktu ikut kompetisi masak dulu yang paling diingat apa sih yang paling berkesan?
Jurinya atau temen-temennya atau gimana?
Yang paling diingat?
Makanannya sih yang paling diinget ya.
Yuk, masak apa?
Dulu Shelin masak apa?
Yang ini berarti ya?
Dalam cup chicken oatmeal sama banana smoothie. Oh iya. Terus mau Wah.
Untuk apa itu?
Oh ini tadi, ini udah aku bikinnya. Aku tadi bikin kupingnya loh.
Nah, ini bisa buat ini ya, kegiatan weekend.
Wah, jadi deh. Oh, tinggal dikasih mata. Belum matanya tuh.
Coba kita lihat, oh iya udah ada kupingnya dua. Tadi ini mata sama mulutnya.
Sih, udah kelihatan kok.
oke dikasih matanya ya
Oh, itu mulutnya. Ya.
Kalau yang ini udah bisa dimakan belum?
Udah bisa dimakan belum nih?
udah bisa dimakan belum nih celine nih
Yang ini aku udah boleh makan belum?
Ini boleh dimakan. Ini kalau
Dimakan dia nangis ya kira-kira?
Lucu banget bentuknya.
Mau makan ah.
Boleh katanya.
Kata Selin boleh.
Aduh, kasihan makannya gimana nih. Waduh.
Makanya kupingnya dulu deh.
Cobain dulu kupingnya.
Itu kupingnya buatan saya loh. Gimana buatan saya?
Dulu waktu ikut kompetisi gimana, Mbak?
Mami pengen ikut kompetisi?
Waktu itu kebetulan kita diajak untuk ikut kompetisi itu.
Saya tanya dulu sih sama anak-anaknya.
Kamu mau ikutan nggak gitu kan?
Karena memang talent dia, passion dia di cooking.
Nah, cuman ya udah dia bilang, "Mami, aku mau ikutan."
Ya udah kita coba ikut karena kan memang di situ. Enak. Enak banget.
Juga anak-anak belajar ya, ada tantangan juga.
Dan kebetulan di sana saya lihat ya memang dia.
Karena mungkin passionnya di situ ya, kayaknya lebih ini ya.
Dia masak serius banget waktu itu, terus dia bikin bento.
Banana smoothie sama itu sih ada pangsit mawar dan lain-lain lah.
Dan akhirnya keluar jadi juara.
Jadi apa?
Mau punya restoran sendiri ya?
Kalau mau punya restoran, restoran apa maunya nanti?
Restoran Jepang, restoran Sunda, restoran Lebih
Suka makanan Indonesia atau masakan luar? Restoran apa?
Prabu, ini cuma kupingnya satu dimakannya.
Enggak, aku mau pakai ini nih. Oh,
Lagi ya, makan lagi Ya. Prabu juga.
Prabu juga kayaknya ini.
Ada passion di memasak ya.
Masak steak kalau Prabu nih.
Aku sih masak yang ini.
Yang enak aja.
Enak aja.
Wah, seru banget.
Saya jadi kepengen tapi kasihan beneran deh mau nyobain masakannya Shelin.
Terus Shelly, selain masakan yang seperti ini,
Masakan apa lagi yang suka biasanya dibuat di rumah sama
Macam-macam sih dia, dari mulai kimchi, terus dia bikin udang mayones.
Terus dia juga banyak sih, ada macam-macam mulai dari Japanese.
Makanan western juga dia belajar sampai mie ayam pun dia bisa bikin sendiri.
Ada di YouTube-nya sih sebetulnya, aku masukin ke YouTube sama Kapan-kapan. Di YouTube.
Ya. Ya betul, jangan lupa like and Ya. subscribe ya, guys.
Channel siapa sih, Lin?
Asli. Oke, ini kita udah menikmati makanan Shelin. Eh, belum sih, saya belum.
Ntar lagi saya mau cicipin makanannya Shelin.
Tapi kita akan jeda dulu.
Informasi sesaat lagi nih akan ada tentang film Spider-Man ya Prabu ya?
Iya, Spider-Man kembali lagi pemirsa setelah kemarin sempat putus ya sama Marvel.
Sekarang nyambung lagi. Wah, ini kayak pacaran ya, PHP-an gitu ya.
Kami akan kembali.
Aku mau cobain dong.